Mengenai berfoto di dunia terbalik, belakangan menjadi sebuah tren sejumlah kalangan.
Kemudian juga di-upload ya di banyak media sosial.
Setelah Bali dan Yogyakarta, kini giliran Bandung yang juga memiliki studio foto terbalik.
Bagaimana keseruan berada di dunia terbalik?
Berikut liputannya untuk Anda.
Ah, tara, nggak jatuh.
Nah, ini adalah salah satu tempat untuk berfoto-foto yang lagi hits di Kota Bandung.
Seluruh ruangan di sini memang disusun, ditata sedemikian rupa, berbentuk terbalik seperti ini.
Tapi tenang, aman, dan sensasinya nanti ketika fotonya udah jadi, saya seperti seolah terbalik.
Begini serunya para pengunjung berfoto di dunia terbalik.
Berbagai gaya dan ekspresi dikeluarkan untuk hasil foto yang sempurna.
Tidak mengenal pria atau wanita, tua, muda, sampai anak-anak semua menunjukkan gaya terbaiknya.
Pengen foto-foto soalnya lihat di IG bagus gitu. Terus teman-teman juga masang di BBM juga pada bagus, makanya aku ke sini.
Sama adik-adik sama tante-tante.
Terus tadi di sini ngapain aja?
Ruangan dengan tema berbeda yang disediakan.
Mulai dari ruang keluarga, ruang makan, kamar mandi, dapur, kamar Hello Kitty, dan masih banyak lagi.
Di masing-masing ruangan juga ada beberapa guest asisten yang akan membantu pengunjung mengambil foto atau sekedar mengarahkan gaya.
Konsep dunia terbalik itu karena kita lihat di Indonesia masih belum ada ya.
Untuk pertama kalinya kan kita bikin di Bali itu karena belum ada di sini.
Untuk bisa berfoto di sini, Anda akan dikenakan tiket masuk sebesar Rp100.000 untuk dewasa dan Rp50.000 untuk anak-anak.
Rati Astriani, Bandung.